Puluhan remaja masjid di Ambon, Maluku ikut mengawal jalannya ibadah misa yang dilakukan umat Kristiani.
Bukan hanya remaja masjid, pengawalan juga dilakukan oleh pecalang dari umat Hindu.
Ibadah misa malam tidak hanya mendapat pengawalan dari aparat kepolisian.
Puluhan pemuda dari remaja masjid dan pecalang ikut mengawal jalannya ibadah Natal.
Mereka mengatur lalu lintas di kawasan gereja sambil membantu jemaat menyeberang jalan.
Pengawalan dilakukan di sejumlah gereja di kota Ambon dan tahun ini untuk pertama kali pecalang dari umat Hindu juga turut serta membantu melakukan pengawalan misa Natal.
Penjagaan ibadah misa Natal oleh remaja masjid dan pecalang ini merupakan bentuk toleransi umat beragama yang ada di Maluku.
Kegiatan itu disambut sukacita oleh umat Kristiani.
Seusai misa Natal, remaja masjid dan pecalang menyalami umat Kristiani dan memberi ucapan selamat Natal.